Tim nasional Indonesia akan kembali berlaga di pertandingan internasional setelah FIFA mencabut sanksi.
PSSI belum menunjuk pelatih tim nasional, tapi lewat Twitter ribuan pendukung Persib memberi dukungan pelatih mereka.
Dejan Antonic mengisi posisi itu.
Keputusan FIFA yang mencabut suspensi terhadap Indonesia membuat tim PSSI bisa kembali berlaga di pertandingan internasional.
Event terdekat yang akan diikuti skuad Merah Putih yakni turnamen sepak bola negara Asia Tenggara.
Piala AFF di Myanmar dan Filipina antara 19 November hingga 16 Desember mendatang.
Menpora Imam Nahrawi sempat mewacanakan nama top seperti Jose Mourinho hingga Guus Hiddink untuk melatih tim nasional.
Namun sejumlah nama pelatih lokal maupun asing yang menangani tim lokal muncul karena waktunya sudah mendesak.
Salah satu nama alternatif yang muncul yakni Dejan Antonic, pelatih Persib Bandung.
Setelah di Twitter muncul tagar Dejan for Timnas.
Ribuan pengguna Twitter yang sebagian besar bobotoh Persib mendukung pria Serbia ini sebagai pelatih PSSI.
Sebagai pelatih, Antonik pernah memegang tim nasional Hong Kong.
Di Indonesia ia pernah membawa Arema Malang masuk perempat final Piala AFC.
Of course, hati saya siap untuk timnas Indonesia karena saya sudah lama kerja di sepak bola Indonesia dan saya pikir saya prove udah cukup di mana-mana saya kerja.
Tapi menurut semua pelatih, including saya, kalau bisa jadi pelatih timnas Indonesia, of course.
Sebelum menjadi pelatih, Antonik sempat bermain di beberapa tim lokal Indonesia seperti Persebaya, Persita, dan Persema Malang.
Freddy Bangun, Bandung.